Apa namanya, nanti kita juga akan menginfokan siapa saja di session pertama, desainernya, profilnya akan kita jelaskan juga dalam minggu ini.
Prediksi kita aja mungkin ya, yang kira-kira bakal lolos ke playoff.
Gitu. Paling kayak dari tim-tim ini sih tinggal lebih solid aja sih.
Tapi untuk si tiket galerinya itu berapa, Bu?
Oke, cuma kayaknya decision makingnya gak sebagus si Lamelo ya menurut gue.
Kita asumsikan dari laba perbankan big caps kita yang luar biasa kenaikannya, laba BCA bahkan naik 30%, laba Bank Mandiri naik 47%, BNI juga labanya naik 68.
Dewan Pakar IAKMI sudah bergabung kepada kami.
Harus saya minta warga negara.
Itu gimana bisa ke UPH Surabaya?
Jangan hina HP gue dong.
Di samping rencana ekspansi nasional, pengembangan teknologi, sampai perekrutan karyawan.
Agar tidak menimbulkan masalah berkepanjangan.
Lamelo Ball orang ini ya, paling muda bikin triple double deh.
Wisata malam yang baru dibuka Oktober lalu ini buka setiap hari mulai dari pukul 6 sore sampai 10 malam.
Karena dia mempunyai gejala yang mungkin dia sudah tahu gejala-gejala monkeypox yang selama ini dia dengar.
Jam perjalanan menggunakan pesawat dari Jakarta.
Ngeliat Paul George kayaknya ini banget.
Yang diperlukan lainnya hanyalah kemampuan observasi.
Karena dia beberapa kali gue liat kayaknya dia analisis untuk NBA oke juga nih. Ya nggak, Win?
Oh, sekolah basket apa tuh berarti? Dulu.
Enggak, di Boston tuh.
Jadi gamenya Pringgo kan gak keliatan ya kalo di channelnya sm.
Saya sendiri pernah ikut aktif dalam Neighborhood Watch Meeting.
Sehingga kendalanya itu kalau kita ingin membawa mereka ke tempat pertemuan.
Iya makanya. Maksudnya sepecah itu sih Harden kena.
Banget tuh di Blast kayak Steven Adams tuh orang yang ya baik banget lah ibaratnya kayak gitu kan. Yang kayak.
Ini sudah ada perkembangan inovasi menunya.
Tapi ini ditekan oleh negara maju yang punya duit lebih banyak.
Karena dia gak ngedraft LiAngelo, Bo.
Sebanyak 136 lembaga pendidikan memeriahkan Gebyar Maulid ini.
Gini maksudnya pas kelas 2 pindah.
Bol Bol kok statistiknya sepi-sepi aja nih, Bo ya?
Si Jakob Poeltl itu. Mendingan si yang nomor 14 Win, si Drew Eubanks.
Langsung terjun bebas ke bawah.
Bisa berada di peak performance pas main gitu kan.
Ya skornya terlalu di outscore lah gitu.
Kalau mau pakai satai tambah Rp2.000 ya.
Dapat top scoring juga. Iya, dari
Maksudnya bisa datengin Kyrie sama KD.
Ini terakhir aja mungkin divisi merah kali ya.